Sejak jauh hari PT ASDP Indonesia Ferry telah menerapkan sistem pembelian tiket kapal laut secara online agar tak lagi terjadi penumpukan penumpang seperti yang kerap kali terjadi di masa libur Nataru.
Di masa Nataru ini,
Antrean masuk ke dermaga eksekutif Pelabuhan Merak, Banten.
Juga terpantau kondusif.
Sebab dengan adanya sistem pembelian tiket secara online,
Kedatangan penumpang menjadi terukur.
Dan tak lagi menumpuk dalam satu waktu.
Kita ingin memastikan tiga hal.
Yang pertama, kita ingin antrian itu bisa terukur oleh kita.
Kita harus selalu tahu.
Berapa pengguna jasa yang akan datang.
Hari ini pada jam ini.
Jadi kita sekarang sudah atur itu.
Kemudian yang kedua, kita juga ingin memastikan manifest.
Manifest ini kan kaitannya dengan keselamatan.
Dan haknya pengguna jasa atas asuransi.
Itu terdaftar dengan baik.
Dan ini satu-satunya dapat dilakukan dengan baik.
Jika dilakukan oleh pengguna jasa.
Sebelum sampai ke pelabuhan.
Terus yang ketiga, kita juga ingin.
Menciptakan ekosistem keuangan yang baik di pelabuhan.
Pembelian tiket saat ini, khususnya bagi rute Merak Bakauheni,
Dan Ketapang Gilimanuk maupun sebaliknya.
Memang hanya dapat dilakukan secara online.
Sehingga tak ada lagi penjualan tiket di pelabuhan.
Nama penumpang di tiket pun harus sesuai dengan nama yang tertera pada KTP.
Pada periode Nataru ini, ASDP juga menerapkan
Proses screening stopper di sejumlah titik akses jalan menuju pelabuhan.
Guna memastikan bahwa pengguna jasa sudah memiliki tiket.
Sistem pembelian tiket secara online ini pun disambut positif oleh para penumpang.
Kalau saya sih ngerasain banget manfaatnya sekarang.
Karena kan biasanya sebelumnya di tahun-tahun sebelumnya.
Kayak kalau misalkan kita mudik atau Natal itu.
Biasanya tuh antrian panjang banget.
Karena semua orang berbondong-bondong buru-buru pengen.
Sampai di kapal gitu.
Kalau sekarang kan karena ada tiketing online.
Semua datang tepat dengan.
Waktu keberangkatan, kemudian pembayarannya juga jauh lebih mudah.
Tanggapan saya sih bagus ya untuk.
Sekarang kan eranya memang semuanya pakai internet.
Harusnya memang mengikuti zaman juga gitu karena.
Dulu kan kayaknya ketinggalan zaman.
Kemajuannya nggak sesuai dengan.
Angkutan udara ya.
Nah, kalau sekarang rasanya udah lebih maju lah.
Penumpang yang sudah membeli tiket dapat mulai check-in dan mencetak boarding pass.
2 jam sebelum jadwal masuk pelabuhan.
Dengan adanya sistem ini, penumpang diharapkan datang.
Sesuai waktu keberangkatan masing-masing.
Di masa pandemi COVID-19, Pelabuhan Merak juga konsisten.
Dalam menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Mengingat saat ini penambahan kasus harian COVID-19 di Indonesia masih tinggi.
Mulai dari pemeriksaan suhu tubuh, pengaturan jaga jarak di lingkungan pelabuhan,
Serta penyediaan hand sanitizer di beberapa titik.
Fasilitas di pelabuhan maupun di dalam kapal juga semakin nyaman bagi penumpang.
Sehingga bepergian menggunakan kapal laut di masa pandemi COVID-19.
Diharapkan dapat memberikan rasa aman dan nyaman bagi penumpang.
Nabila Putri, Sidki Irfan, Banten.